Seorang pria membacok lima anggota keluarganya di Salatiga, Jawa Tengah, Kamis siang.
Ya, pria tersebut diduga mengalami gangguan jiwa.
Lima orang dalam satu keluarga di Kalitaman Salatiga, Jawa Tengah.
Dibacok oleh seorang pria yang juga merupakan anggota keluarga Kamis siang.
Korban adalah ayah, ibu, kakek, nenek, adik, serta keponakan pelaku.
Pelaku bernama Wahyu Setiobudi, 31 tahun yang diduga mengalami depresi.
Menurut tetangga korban, pelaku mengalami gangguan jiwa.
Sejak pulang dari perantauannya di Lampung 2 bulan lalu.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita barang bukti.
Yang digunakan untuk melukai para korban.
Akibat perbuatan pelaku, semua korban mengalami luka serius di bagian kepala.
Korban dari penganiayaan itu masih dalam lingkup keluarga.
Ada kakeknya, ada bapak dan ibunya, ada adik kandungnya, dan ada keponakannya.
Lima ini rata-rata mengalami luka di bagian kepala.
Karena alat yang digunakan adalah kapak.
Jadi menyebabkan luka yang cukup serius.
Polisi masih terus menyelidiki kasus.
Dan mengumpulkan alat bukti.
Rencananya polisi akan melibatkan psikolog untuk memastikan kondisi kejiwaan pelaku.